Sebuah tempat cucian motor dan mobil terlihat porak-poranda karena semua atapnya terbang.
Menurut pemilik usaha cuci kendaraan, kejadian tersebut berlangsung cepat.
Angin puting beliung datang dari arah barat ke arah timur saat melewati tempat usahanya.
Langsung memporak-porandakan sehingga semua karyawan berlarian termasuk dirinya. Untuk menyaksikan video lengkapnya, klik.